Sementara itu saat dimintai tanggapan terkait menyeruaknya nama Sandiaga Uno untuk mendampingi Prabowo Subianto dalam bursa Pilpres 2019.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan belum mau berkomentar.
Ditemui di Balai Kota Kamis pagi, Anies tidak banyak berkomentar tentang kemungkinan Sandiaga Uno akan meninggalkan posisi Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Namun Anies mengakui mengetahui segala proses politik yang terjadi.
Anies juga mengaku mendapat banyak tawaran menjadi calon wakil presiden.
Namun ia mengatakan akan membeberkan semuanya ketika dinamika politik telah usai. Jadi nanti dah ini biar diselesaikan semuanya, nanti saya baru bercerita. Sekarang sedang ada proses, saya tidak ingin ikut komentar sampai semuanya.
Jadi tawaran banyak, tapi saya katakan pada semuanya nanti saya ceritakan seketika semuanya selesai.